Para pendukung terdakwa Richard Eliezer yang kerap dijuluki Ichard Angels.
Kembali hadir di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Kamis siang.
Suara sorak-sorai dari para pendukung terdakwa Richard.
Terus memanggil nama Richard sebelum sidang dimulai.
Kegaduhan mulai muncul.
Begitu petugas membawa terdakwa Richard masuk ke dalam ruang sidang.
Para fans Richard yang didominasi wanita ini.
Langsung berkumpul di dekat pagar pembatas antara terdakwa dan kursi pengunjung.
Para fans Richard yang datang dari berbagai daerah dan latar belakang usia ini.
Mengaku datang untuk memberi dukungan moral.
Supaya dia bebas, dia hanya dikorbankan sama atasannya.
Ya kan, seorang ajudan itu baru berapa tahun dia ini.
Masih lugu cara berpikirnya ya.
Motivasi saya karena saya pengen ngerti tentang sidangnya Rita.
Itu seperti apa dan supaya Richard itu punya apa ya?
Bahwa dia itu bukan hanya sendiri, tapi banyak fans, banyak pendukungnya gitu loh.
Kebetulan saya dari Pekalongan kemarin tuh untuk mewakili gitu loh.
Ini saya diminta untuk mewakili emak-emak sedunia.
Tapi saya bilang bukan sedunia lagi, ini go internasional.
Untuk mendukung dan memberikan support ke Ica.
Icat anak baik dan dia nggak mungkin ngelakuin ini.
Ya Allah, ya Rasulullah.
Tak hanya diramaikan oleh pendukung terdakwa Richard Eliezer.
Pendukung terdakwa Putri Candrawathi juga terlihat hadir di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dengan membawa bunga dan secari kertas berisi kalimat dukungan.
Neni Arsyad mengaku sebagai sesama wanita harus saling mendukung sekaligus.
Untuk memberi semangat istri Ferdy Sambo.
Saya marah, marah dalam situasi.
Kemarahan saya.

Sesama perempuan ketika terjadi seperti itu.
Karena semua tidak dipercaya.
Ke mana lagi kita akan berbicara?
Ke hukum juga tidak.
Gitu loh. Itu yang saya maksud.
Bahwa ini yang saya sampai mendukung Ibu Putri.
Neni juga menyebut tuntutan pidana 8 tahun untuk Putri terlalu berat.
Ia mengaku akan kembali datang untuk melihat proses sidang vonis Putri Candrawathi pada 13 Februari mendatang.
Teddy Zuhari, Andika Marianto, Jakarta.